Hilangnya kitab Raja Musti.
Sudah menggegerkan dunia persilatan.
Para pendekar dari berbagai golongan.
Sedang mencari dan berusaha.
Untuk mendapatkan kitab itu.
Jatuh ke tangan pendekar yang berwatak.
Akan sangat mengerikan.
Di mana Kian Santang?
Tunggu di sini, Paman.
Udah nolongin ya.
Aku di sini, Rai.
Aku akan mengalahkanmu.
Mengapa kau menghindar dariku?
Keluarkan semua jurusmu.
Rupa teh. Kan Raden mah sekarang sudah sakti.
Cuman kita belum punya kesaktian.
Kita bantu sama doa aja tuh.
Kan kata Raden juga tadi gitu.
Kita bantu ngedoa weh.
Sudah bisa menggunakan jurus-jurusnya lagi.
Jangan-jangan tenaga dalamnya sudah pulih.
Apa kau masih memiliki jurus lain, Kian Santang?
Aku harus menghentikan Rai Surawisesa.
Dia akan semakin mabuk ilmu kanoraga.
Aku tidak melawannya.
Karena aku takut mencelakainya.
Aku takut dengan pedang itu.
Aku
Jika memang aku ingin membunuhmu.
Sekarang aku bisa saja membunuhmu, Rai.
Tapi tidak, Rai.
Untuk apa aku lakukan itu?
Kau adalah adikku.
Dan aku akan terus menyayangimu.
Kita akhiri permusuhan ini.
Tidak baik kita lanjutkan.
Sekarang kamu pulang ke Pajajaran.
Kasihan Bunda Kentring Manik.
Dia pasti merindukanku.
Sekarang kamu ke istana.
Urusan kita belum selesai.
Kau akan jadi musuhku.
Selamanya, Kian Santang.
Paman tidak apa-apa.
Tidak apa-apa, Raden.
Tidak apa-apa, Raden.
Kita lanjutkan perjalanan kita, Paman.
Atuh udah siapa nu naruh ini?
Hilangnya kitab Raja Musti.
Sudah menggegerkan dunia persilatan.
Para pendekar dari berbagai golongan.
Sedang mencari dan berusaha.
Untuk mendapatkan kitab itu.
Jatuh ke tangan pendekar yang berwatak jahat.
Akan sangat mengerikan.
Kita harus segera mengutus seseorang.
Keberadaan kitab Brajamusti itu.